Aku merasa ini semua salah aku.
Mungkin Mel yang udah nyelamatin aku dan sekarang Mel jadi kecelakaan kayak gini.
Kalau Mel begini gara-gara kalian berdua, kalian harus tanggung jawab. Dan saya tidak akan tinggal diam. Ibu nggak usah bilang siapa-siapa.
Kalau kontrakan ini bos saya yang mau beli. Soalnya bos nggak mau kalau orang tahu bos yang
Soal itu nanti saya akan bicarakan sama Bu Nawang. Baiklah kalau seperti itu. Saya pegang.
Kok pada ngeliatin ke arah rumah kontrakannya Bu Nawang terus?
Ada masalah apa sama bapak?
Jelas jadi urusan saya, Pak.
Karena saya ini calon kepala rumah tangga di rumah ini.
Sebaiknya kalau Bapak mau ngontrak.
Cari kontrakan lain aja.
Banyak kok di sebelah sana-sana tuh.
Karena ini udah dikontrak sama Bu Nawang sama anaknya, Pak.
Ingat pesan saya, Bu, ya.
Saya duluan.
Bu Muti nggak bermaksud untuk naikin uang kontrakannya Bu Nawang kan?
Pak Regar itu tenang saja.
Dan jangan berpikir yang macam-macam.
Tadi di jalan aku sama Mel berantem, Pa. Terus kita berhenti di pinggir jalan. Aku keluar dari mobil dan pas aku jalan di
Begini gara-gara kalian berdua. Kalian harus tanggung jawab. Dan saya tidak akan tinggal diam. Mengerti?
Aujo. Sus, gimana anak saya? Maksud Bapak pasien Mel? Yes, Mel. Sekarang anak Bapak masih ditangani sama dokter. Maaf ya Pak, saya harus
Menemui dokter spesialis mata. Dokter spesialis mata. Memangnya kenapa dengan mata Mel?
Lo yakin mau ketemu sama mereka?
Emangnya kenapa sih, Ki?
di sana terdengar
Pasti ada bokapnya Mel.
Mungkin ada bokapnya pangeran juga.
Gue juga gak mikirin sampai sana.
Yang gue pikirin cuma keadaannya pangeran.
Karena tadi di telepon.
Suara dia tuh ketakutan dan panik banget.
Tapi bahaya buat lo juga, Put.
Bokapnya Mel pasti gak suka.
Lihat cowok yang disukai sama anaknya.
Itu deket sama cewek lain.
Kenapa-napa, Put. Please percaya sama
Sama pangeran.
lu nggak tuh ayah mbak jey
Dia. Karena kan logikanya.
Kan pas bareng.
Sama pangeran itu kan.
Terus gimana kondisi pangeran?
Gue khawatir banget, Ki.
Pangeran pasti baik-baik aja.
Udah lo tenang ya.
Udah, jangan nangis lagi.
Gimana keadaan dia sekarang?
Gimana sih ceritanya kok dia bisa ketabrak?
Jo, lo tenang dulu ya.
Mel lagi ditanganin sama dokter.
Sekarang, mendingan lo tenang.
Terus kita berdoa supaya Mel gak apa-apa.
Gimana gue bisa tenang kalau gue aja belum tahu kondisinya Mel kayak gimana sekarang?
Sekarang gue mohon sama lo, anterin gue ke ruangannya Mel.
Gue mau lihat kondisinya.
Pasti Rizky yang halangin usus goreng buat ketemu sama gue.
Ngeselin banget sih tuh anak.
Padahal gue butuh usus goreng di sini buat nenangin gue.
Gue khawatir banget sama kondisi batu bata dan Mel.
Gue udah nanya bagian informasi.
Yang cuma dirawat serius itu cuma Mel.
Pangeran baik-baik aja kok.
Terus kalau Mel kok bisa dirawat?
Emang separah apa?
Kondisi dia gimana?
Gue gak tahu, katanya sih.
Put, mendingan kita pulang ya.
Soalnya gue takut kalau lo di sini, lo bisa dapat masalah.
Gue gak tenang kalau belum ketemu langsung sama batu bata.
Tapi gue juga gak enak kalau maksain Rizky di sini.
Gue tahu lo pasti berat hati banget pergi dari sini, Put.
Mel udah ditungguin sama pangeran sama keluarganya kok.
Gue ke toilet dulu ya, sebentar aja.
Gak usah, gue sendiri aja. Lo tunggu di sini ya. Sebentar.

bisa tuh pihaknya

bisa dulu the boys berniwain dunia
Syukurlah pangeran baik-baik aja.
Gue lega banget udah bisa lihat dia secara langsung kayak gini.
Gue kayak denger suara usus goreng.